Peremajaan alat utama sistem persenjataan atau alutsista TNI menjadi isu menarik.
Saat pameran alutsista Armada Kawasan Timur TNI Angkatan Laut di ujung Surabaya.
Kehadiran kapal selam KRI Nagapasa menjadi momen peremajaan.
Sekaligus upaya kemandirian memproduksi alutsista.
Kapal selam KRI Nagapasa 403 dipamerkan dalam acara pameran alutsista di armada kawasan timur.
Selain kapal selam seharga 4,5 triliun itu.
Berbagai jenis armada tempur lainnya juga ditampilkan.
Pameran ini merupakan rangkaian peringatan HUT TNI.
Panglima Komando Armatim Laksamana Muda Darwanto mengakui.
Alutsista saat ini mulai membaik.
Menurutnya, pembelian alutsista yang satu paket dengan program transfer teknologi dari negara penghasil.
Membuka peluang Indonesia memproduksi alutsistanya sendiri.
Kita sudah sesuai dengan rencana strategis kita.
Terus melakukan pembangunan-pembangunan.
Di mana sekarang kita sedang membangun kapal selam di PT PAL.
Kemudian kita juga sudah membangun korpet di PT PAL.
Itu yang kita kembangkan hasil dari transfer of teknologi dengan negara-negara lain.
Kita bangun ini.
Suatu saat kita untuk kapal selam akan bisa bangun kita sendiri.
Tinggal.
Yang diberikan oleh pemerintah terhadap perusahaan kita mau sebesar apa?
Modernisasi alutsista dilakukan secara bertahap.
Menurut Darwanto, ada satu kapal perang yang saat ini sedang dikonservasi untuk dipensiunkan.
Ia yakin untuk kapal permukaan, Indonesia bisa memproduksinya sendiri.
Dalam peringatan HUT TNI ini, masyarakat bisa melihat dari dekat kondisi alutsista milik TNI.
Bukan hanya milik Armatim, dua matra lainnya yakni darat dan udara.
Juga unjuk gigi.
TNI Angkatan Udara misalnya menghadirkan 3 pesawat Super Tucano.
Pengunjung bisa melihat langsung berbagai jenis kendaraan tempur.
Misalnya Vampire, tank, panzer, howitzer, sampai helikopter.
Atraksi yang menyedot perhatian pengunjung tentu saja adalah aerobatik dan terjun payung.
Ya, pengen tahu alutsista Indonesia.
Supaya anak-anak tahu aja.
Apa kemampuan.
TNI sekarang.
Gitu.
Yang paling menarik tadi apa, Pak?
Tank sama amfibi yang keluaran terbaru.
Yang aku sukain tadi atraksi pesawat.
Pesawatnya tadi itu ya semacam bolak-balik, terus ada terjun payungnya juga.
Terus kalau kendaraan tempurnya bagaimana?
Kendaraan tempurnya tadi tank.
Tadi gimana?
Ya, Teng? Ada kayak ledakan gitu kan ya tadi? Iya.
Ada ledakan juga.
Terus kapalnya tadi kayak membunyikan sirine.
Acara ini digelar mulai Sabtu hingga Minggu.
Masyarakat bisa menaiki berbagai armada tempur termasuk kapal perang.
Minggu, pengunjung akan diajak berlayar di perairan sekitar Dermaga Armatim menggunakan KRI Surabaya.